Mau makan gak?
Kalau ngebut, kita udah sampai dari tadi.
Gak apa-apa, pelan juga.
Yang penting sampai.
Dipecat atau enggak?
Saya masih belum bisa mikir.
Perut saya masih sakit.
Barusan komandan sama wakil komandan habis duel.
Masa komandan sama wakil komandan?
Ngakur gimana?
Katanya habis duel.
Duelnya sama orang lain.
Wakil komandan duel sama Didu.
Komandan duel sama temennya Didu.
Didu itu siapa?
Ada masalah apa?
Gak usah banyak tanya.
Sisanya masih sama Utar.
Kasihin ke dia.
Orang yang kamu cari.
Izin Kang, saya mau ketemu orang-orang yang nyari saya.
Ujang sama Kang Murad.
Kamu udah tahu mereka di mana?
Iwan kemarin dapat nomor telepon salah seorang dari mereka.
Terus saya telepon, janjian hari ini.
Kamu sama siapa aja?
Ujang, Kang Murad, sama Iwan.
Kalau bisa diselesaikan dengan damai.
Selesaikan dengan damai.
Kalau harus perang, jangan sampai kalah.
Ya udah sana berangkat.
antun emang bileders ini mamam tentang laki laki kamu
geez duluus primus kita ini kenapa berp
kamu kok terlalu sinaw wetifan norwegian soda
Saya titip jemuran.
Padahal saya pengen ikut nonton.
Nggak boleh sama Kang Cecep.
Saya nunggu kabar baiknya aja.
Saya mau pergi dulu.
Iwan ada urusan apa?
Perang sama siapa?
Sama orang-orang yang dulu pernah nyerang ke sini.
Sama Kang Cecep, Kang Ujang, Kang Murad.
Sama Kang Murad.
Nunggu Iwan dulu.
Hari ini mau perang sama anak buah Bang Edi?
Kamu tahu dari mana?
Kang Mus nyuruhnya.
Kalau bisa, masalahnya diselesaikan secara damai.
Kalau harus perang.
Jangan sampai kalah.
Kenapa saya nggak diajak?
Kondisi kamu lagi nggak memungkinkan.
Minimal saya kan bisa jadi supporter.
Bubun mau ikut.
Kondisinya kan masih gitu.
Dia bilang minimal jadi supporter.
Saya permisi ke dalam.
Langsung masuk aja.
Ya, terima kasih.
Selamat pagi, Bang.
Saya sudah terima uang dari Agus.
Tapi uangnya cuma sejuta kurang.
Mana cukup buat bikin kegiatan.
Kamu boleh minta lagi ke Agus nanti sore.
Ada yang penting sampai kamu nelfon saya.
Sebetulnya saya mau nelpon Bang Edi dari kemarin sore.
Kamu sudah terlanjur nelfon.
Kemarin salah seorang backing orang-orang di parkiran.
Sama di terminal.
Buat ngajar mereka.
Mereka mau cari orang-orang yang saya bayar.
Ini akan memudahkan orang-orang yang saya bayar.
Membuat mereka menjadi tidak berguna.
Aku lagi di jalan.
Sama orang yang ajak kamu jadi copet?
Aku belum ketemu sama dia.
Aku, Umay, sama yang lain.